Untuk menjamin keamanan data partai politik yang nanti masuk dalam sistem informasi partai politik Sipol.
KPU membuat strategi pengamanan berlapis, yaitu dengan membuat sistem pencadangan seluruh data parpol yang ada di dalam sipol.
Selain itu, dalam pelaksanaannya Sipol dikawal oleh satuan tugas yang bekerja sama dengan berbagai lembaga.
Seperti Badan Siber dan Sandi Negara hingga kepolisian.
Komisioner KPU Idam Holik mengatakan sipol yang digunakan untuk pemilu 2024 sudah mendapatkan pengembangan keamanan hasil evaluasi pemilu.
2019. Aplikasi Sipol ini memang kita rancang ini jauh lebih aman dalam artian data-data yang sudah diinput.
Sudah kita antisipasi apabila memang ada kondisi crash ataupun ada serangan atau ada upaya-upaya mengganggu, kita.
Kita penyimpanan data dua lapis.
Komisi Pemilihan Umum kembali memperbaharui data terkait permohonan pembukaan akses sistem informasi partai politik.
Jelang pendaftaran calon peserta pemilu 2024.
Hingga Kamis 30 Juni, jumlah partai yang sudah mendapat akses sebanyak 30 parpol.
Parpol di antaranya adalah peserta pemilu 2019 dan sudah melampaui parliamentary threshold.
Tujuh parpol tidak melampaui parliamentary threshold.
Dan 14 parpol belum pernah menjadi peserta pada pemilu legislatif 2019.
KPU mengatakan telah mengirim surat terkait aktifasi akun sipol kepada 75 partai politik.
Yang memiliki badan hukum berdasarkan surat Kemenkumham.
Sistem informasi partai politik atau SIPOL adalah seperangkat sistem untuk mendukung pendaftaran dan verifikasi.
Terhadap pemenuhan persyaratan calon peserta pemilu.
Jelang pemilu 2024, pendaftaran partai politik melalui Sipol akan dibuka pada tanggal 1 hingga 14 Agustus 2024.
Tim Liputan CNN Indonesia.